Apakah Anda memiliki uang kertas pecahan 10.000 dan juga 20 ribuan ini tahun emisi 19
Jika iya, Anda harus bersiap-siap menukarnya hingga 30 Desember 2018.
Pasalnya, Bank Indonesia akan segera menarik uang kertas tersebut dari peredaran.
Selain uang kertas tahun emisi 1998, BI juga akan mencabut dan menarik uang kertas rupiah tahun emisi 19.
Uang kertas yang ditarik dari edaran yakni pecahan 10.000 dan 20.000 tahun emisi 19.
Serta pecahan 50.000 dan 100.000 tahun emisi 19.
Setelah 30 Desember, uang-uang kertas tersebut tidak akan berlaku lagi di pasaran.
Kepala Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia Heru Pranoto mengatakan,
Penarikan uang dari edaran sesuai peraturan Bank Indonesia.
Masyarakat bisa menukar uang yang dimilikinya di loket Bank Indonesia mulai pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Yang pertama, itu kita sebenarnya kan punya kewajiban untuk menyediakan.
Uang dalam kondisi layak edar.
Nah, uang ini kita nilai sudah cukup lama beredar di masyarakat.
Di samping itu juga ada perkembangan teknologi.
Sehingga kita tarik dari peredaran dan sudah ada penggantinya sebenarnya ya.
Kita nilai aja dari tingkat kelayakan edarnya, kelusuannya.
Kita juga selalu meningkatkan mengenai security feature-nya untuk menghindari.
kepala departmen pengelolaan uang bank indonesia
karena kehad scasek mereka akan diwen advert grey counter
dimana kehad disamakan di test primera kunya
kalau tidak nusantara yang mendapat hvis tersebut sudah dikawal
ussaktani kisah sesuatu tempatnya
sudah tim truk hati mereka
benar benar tilengah sekaligus dengan hotline dan laptop
kahu apa saja
banyak juga bertaraf